Ke daerah lain, Gunung Sinabung kembali meletus.
Sejak Selasa malam hingga Rabu pagi, Sinabung telah memuntahkan sebanyak 4 kali luncuran awan panas.
Menurut laporan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG,
Aktivitas Sinabung tadi malam adalah yang paling berbahaya selama satu bulan terakhir.
Kepala Pos PGA Sinabung Armen Putra mengatakan luncuran awan panas terjadi pada 18.48 waktu Indonesia Barat.
Dengan meluncurkan awan panas sejauh 3.000 meter atau 3 km ke arah timur tenggara.
Lalu bagaimana dengan situasi terkini?
Kami sudah terhubung melalui telepon dengan Kasbani, Ketua Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi PVMBG.
Selamat siang, Pak Kasbani.
Selamat siang, Bu.
Ya, Pak Kasbani, kami ingin tahu dulu bagaimana kondisi saat ini di sana.
Betul ya. Jadi Sinabung saat ini sangat intensif terjadi letusan.
Sejak tadi sekitar jam 8 pagi tadi hingga sekarang itu setidaknya sudah terjadi 10 kali letusan.
Dan diikuti awan panas sekitar 15 kali.
Dengan jarak luncur ya sekitar 4.500 meter dari puncak hingga ke arah selatan dan tenggara. Gitu.
Jadi pada intinya untuk jarak letusan ataupun awan yang kemudian terhembus dari aktivitas ini sudah semakin panjang.
Karena memang.
Sinabung ini kan saat ini statusnya masih awas.
Dan pembentukan kubah itu masih tetap berlangsung, dan kubah yang di atas ya, kubah yang bisa men-trigger untuk terjadinya awan panas itu jumlahnya sekitar 2 juta meter kubik ya.
Ini siap untuk meluncur dan saat ini terjadi intensif untuk terjadi erupsi dan juga diikuti oleh awan panas.
Bagaimana dengan kemungkinan selanjutnya, Pak?
Kami tahu juga beberapa bulan terakhir bahkan hingga kemarin ya, bahkan hingga tadi pagi pun aktivitasnya terus aktif.
Bagaimana dengan status
Atau mungkin ada kemungkinan dengan radius kilometer yang akan ditambah?
Anda masih bersama kami, Pak Kasbani? Ya, ini masih.
Ini, ya, masih ini.
Bagaimana Pak dengan kemungkinan untuk aktivitas dari letusan Gunung Sinabung?
Hingga saat ini masih ini sangat terjadi fluktuatif ya.
Karena memang Gunung Sinabung ini kan status masih awas.
Dan erupsi terus saja terjadi.
Memang rata-rata sehari itu bisa 2-3 kali terjadi.
Dan hari ini yang memang puncaknya sangat besar gitu.
Dan ini sekitar tadi saya sampaikan.
Itu ada hingga saat ini mulai tadi pagi sudah sampai 15 kali ya terjadi.
Dan ini jarak luncurnya cukup jauh hingga 4.500 meter.
Namun demikian ini masih berada di dalam rekomendasi kita.
Bahwa daerah berbahaya itu jarak ke arah selatan itu sekitar 7 km.
Kemudian ke arah tenggara sekitar 6 dan ke arah
Itu masyarakat jangan sampai masuk ke wilayah itu.
Jadi masih dalam radius yang memang sudah terperkirakan begitu Pak Kasbani. Terjadi erupsi dan itu untuk jangka waktu tidak.
Waktu yang ini tidak.
Maksud saya ya cukup lama ini akan terjadi. Gitu.
Lalu bagaimana dengan imbauan untuk warga sekitar, Pak Kasbani?
Ya, kami harapkan itu warga sekitar ini kita bahu-membahu dengan pemerintah daerah.
Bahwa warga itu jangan masuk ke wilayah yang telah kita rekomendasikan.
Yang telah direkomendasikan oleh Badan Geologi.
Tadi saya sampaikan bahwa jarak ke arah selatan itu 7 kilo.
Kemudian 6 kilo ke arah tenggara, dan itu ke arah timur 5 kilo.
Itu jangan masuk wilayah yang telah kita rekomendasikan itu.
Ini karena sangat berbahaya karena.
Awan panas ini itu kecepatannya sangat tinggi dan temperaturnya sangat panas gitu. Iya, baik.
Lalu Pak Kasbani, kalau saya bisa sedikit flashback begitu Pak,
Dengan apa yang sempat terjadi di tanggal 20 Juli kalau tidak salah.
Ini ada dua pendaki asal luar negeri yang kemudian nekat masuk.
Nah, apakah memang untuk informasi
Ataupun tanda tanda yang memang tidak memperbolehkan pendaki untuk naik ke atas itu tidak terlihat ya Pak?
Apakah untuk saat ini dengan aktifnya Gunung Sinabung, dengan lahar yang terus dimuntahkan berkali-kali semakin banyak,
Dengan intensitas jarak yang cukup jauh.
Apakah ini sudah kemudian ditindaklanjuti untuk beberapa pihak terkait, misalkan untuk pendaki?
Iya, kita sudah informasikan ini jauh-jauh sebelumnya.
dan kita sudah koordinasi dengan pengendara
Dan tanda-tanda itu sudah diberikan bahwa.
Daerah itu juga daerah batas yang dilarang.
Itu sudah diberikan, bahkan itu ini, apa namanya, tembok gitu.
Tembok berarti tidak boleh masuk ke wilayah itu. Ya. Itu.
Jadi sebenarnya ini sudah kita peringatkan ya, baik itu.
Pada masyarakat ya.
Kita melalui pemerintah daerah tentunya itu rekomendasi kita berikan ke mereka.
Bahwa ini selama ini masih dalam kondisi awas itu benar-benar tidak boleh dimasuki wilayah tersebut.
Baik, baik. Jadi status awas.
Informasi ini sebenarnya itu bisa dilihat juga melalui media.
Bisa diunduh di website kami dan juga melalui Android juga ada itu informasi.
Dan yang itu ada dalam magma informasi dari kita itu ya.
Baik, Pak Kasbani, terima kasih banyak untuk informasi terkini yang dapat Anda pantau dari Gunung Sinabung.
Dan selanjutnya untuk mengetahui bagaimana situasi di sana, kami pun sudah terhubung melalui telepon dengan Rizky Ariston.
Yaitu warga Sinabung.
Selamat siang, Pak Rizky.
Ya, Pak Rizky, kami tahu bahwa Gunung Sinabung terus memuntahkan magmanya. Dampaknya seperti apa?
Di Brastagi masih ada turun hujan debu, Mbak.
Pak, bisa diceritakan dulu sebelumnya pada kami berapa jarak tempat Anda saat ini dengan Gunung Sinabung ataupun radius aman?
Saya pas di kotanya Brastagi.
Ya, di Kota Brastagi ini berarti jaraknya berapa kira-kira, Pak?
Sekitar radius 13 km.
Jadi memang sudah lewat dari jalur aman yang sebenarnya.
Arah labuhnya sekarang.
Seberapa tebal, Pak?
Sangat tebal, Mbak, tapi arah abunya ke daerah Kabanjahe sepertinya.
Apakah untuk arah angin ataupun dampaknya ini Bapak perkirakan makin melebar dibandingkan yang sebelumnya?
Makin melebar, Mbak.
Seberapa jauh, Pak, informasi yang Bapak dapatkan?
Saya belum seberapa tahu, cuman ini debunya belum sampai, belum setebal ke Brastagi.
Biasanya dia langsung ke arah Kabanjahe sepertinya ini, dilihat dari abunya.
Jadi sampai sejauh ini memang dampak yang dirasakan oleh warga secara langsung adalah abu.
Seberapa tebal, Pak?
Saya posisi saya lagi di Brastagi, debu masih turun.
Debu masih turun, namun aktivitas warga seperti apa?
Masih seperti biasa.
Adakah pihak dari pemerintah yang mengimbau?
Di Kota Brastaginya belum ada ini. Mungkin sebentar lagi ada pembagian masker atau apa. Aha.
Jadi ini sebelumnya belum ada pembagian masker, Pak?
Memang tidak ada hujan abu yang turun sebelumnya?
Jadi memang baru saat ini ya Pak ya, ketika Gunung Sinabung aktif. Juga, Mbak.
Lalu benarkah kondisi di sekitar Anda gelap gulita, Pak?
Tadi kira-kira 15 menit yang lalu atau 20 menit yang lalu sangat gelap gulita.
Lalu bagaimana dengan sekarang?
Sekarang udah mungkin abunya udah turun, tapi hanya sedikit di Brastagi.
Lalu bagaimana dengan respon dari warga sekitar, Pak, untuk Gunung Sinabung yang akhirnya kembali aktif?
Mungkin semenjak dari Brastagi ini warganya khawatir wisatawannya belum balik ke Brastagi gitu aja sih, Mbak.
Memang dari informasi yang Bapak dapatkan, seberapa banyak wisatawan yang masih saja pergi ke Gunung Sinabung?
sepertinya kalau ke gunung singabung
Ke Gunung Sinabung sepi.
Namun wilayah mana yang menurut warga dikhawatirkan masih ada warga yang beraktivitas?
Halo, yang saya tahu itu radius 4 itu sudah kosong.
Ya, jadi yang paling jelas bahwa saat ini ada dampak yang dirasakan langsung oleh warga berupa abu ya Pak ya.
Apakah abu ini sudah cukup mengganggu pernafasan atau masih dalam kondisi yang wajar?
Seandainya dilihat dari abunya, kalau begini terus ini udah mengganggu pernapasan.
Cuman kalau tidak akan meletus lagi, masih biasa aja di Brastagi-nya, Mbak.
Terima kasih Pak Rizky sudah bergabung bersama kami memberikan pantauan Anda.
Ini merupakan warga dari Sinabung yang memang berada di wilayah Brastagi ya.
Tadi dikatakan juga bahwa daerah Brastagi sudah mulai terkena dampak dari aktivitas Gunung Sinabung yang kembali aktif pagi tadi mengeluarkan magma.
Kemudian juga berdampak pada awan debu yang kemudian bepergian juga berterbangan ke beberapa wilayah di sekitar Gunung Sinabung.